Pak Halim, ini kok sepi banget sih?
Pekerjaannya mana lagi?
Ini udah lewat jam makan siang kan?
Emang ini semua ada berapa orang?
Hari ini ada 12 orang, Bu.
Halim, Pak Halim tahu kan?
Kalau proyek ini tuh harus selesai bulan depan.
Kalau pekerjanya 12 orang ya mana bisa selesai.
Kau beri aku cinta. Ayah.
Mudah-mudahan belum telat ya sayang ya. Belum kok, Pak. Insya Allah. Ajarkan aku hidup.
Makasih ya, Pa.
Kamu jangan lupa berdoa dulu ya, sayang.
pak tunggu di situ ya
Mas, Mas ojek bukan?
terima kasih ya bu
terima kasih ya bu
Terima kasih ya, Bu.
Oh, kenapa, Mas?
Uangnya masih kurang ya?
Saya tambahin lagi ya.
Enggak kok, Bu, enggak.
Apa ibu pemilik bengkel ini?
Kebetulan aja suami saya dipercaya sama bosnya untuk mengelola bengkel ini.

Ada lowongan kerja nggak, Bu?
Sebenarnya sih kita memang lagi butuh tukang cuci mobil.
Memang masih kurang banget.
Tapi buat siapa ya?
Buat saya sendiri.
Jadi tukang cuci mobil juga nggak apa-apa kok, Bu.
Saya mau kerja apa aja.
Tapi kan masih udah ngojek.
Kerja apa aja saya lakonin, Bu.
Nanti misalnya selesai nyuci mobil ya.
Saya bisa ngojek atau mungkin sebelumnya gitu.
Gini aja deh, Mas.
Coba nanti masnya kembali lagi aja ke sini.
Nanti saya ke sini lagi.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Terima kasih, Bu.
Saya permisi.
Ini kok sepi banget sih?
Pekerjaannya mana lagi?
Ini udah lewat jam makan siang kan?
Ya, pekerjaannya ya ini, Bu.
Emang ini semua ada berapa orang?
Hari ini ada 12 orang, Bu.
Pak Halim tahu kan?
Kalau proyek ini tuh harus selesai bulan depan.
Kalau pekerjanya 12 orang ya mana bisa selesai.
Saya paham, Bu.
Nanti saya akan laporkan ke Pak Indra, Bu.
Ingat ya, Pak.
Saya nggak mau ada kesalahan.
Karena kalian sudah mempekerjakan orang-orang yang gak berpengalaman kayak gini.
Nanti saya akan bilang ke Pak Indra buat menambahkan tenaga kerja yang lebih profesional.

Selamat sore, Bu.
Ya, ada apa, Pak Indra?
Anu, saya mau menjelaskan persoalan para pekerja itu loh, Bu.
Apa yang perlu dijelasin?
Anu, terpaksa saya harus memberhentikan sebagian daripada para pekerja itu.
Soalnya mereka itu minta tambahan upah, Bu.
Pak Indra itu mestinya bisa memanage itu semua dong.
Tuntutan upah para pekerja nggak mungkin dong saya jadiin alasan dengan tertundanya penyelesaian proyek.
Emang Bapak nggak bisa cari solusi lain apa?
Tapi persoalannya kan.
Pokoknya saya nggak mau denger alasan apa lagi.
Dan saya nggak mau ada pemunduran jadwal.
Saya akan atasi semuanya, Bu.
Saya permisi dulu.
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Jadikanlah putri hamba satu-satunya sebagai wanita yang soleha.
Serta mampu mengemban amanah.
Ya Allah, ya Rob.
Mudahkanlah jalan baginya untuk mencapai cita-citanya, ya Allah.
Hamba mohon kepadamu.
Tunjukkanlah jalan yang lurus ya Allah.
Jalan yang Kau ridhoi.
Bukan jalan yang sesat atau jalan yang Engkau murkai.
Sesungguhnya hanya kepadamulah hamba menyembah.
Dan hanya kepadamulah hamba memohon pertolongan ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Ini sama aku kan? Iya.
ini temanku kan
Buruan lo kasih tau bokap lo.
Pasti bokap lu tuh seneng banget, Sa.
Yaudah kalau gitu aku ke papa dulu ya.
Saya mau ketemu sama Pak Imam.
Pak Imam sudah.
Raisa, Pak Imam sudah tidak kerja di sini lagi.
Kerja di sini lagi.
Terus sekarang papa saya kerja di mana, Mbak?
Kamu aja nggak tahu, apalagi saya.
Itu barusan siapa?
Apa yang sebenarnya sudah terjadi sama papa?
Raisa, tunggu sebentar.
Saya Yudi, teman papa kamu waktu di kantor ini.
Jadi kamu belum tahu ya di mana tempat papa kamu kerja sekarang?
Om tahu nggak?
Saya juga kurang tahu, Raisa.
Dan saya juga kepingin tahu.
Kamu sudah coba telepon papa kamu?
Soalnya dari kemarin-kemarin tuh saya pengen hubungin papa kamu.
Aduh, jangan ngeledek gitu dong, Yud.
Saya kerja di sini, jadi tukang cuci mobil.
Saya mondar mandir ke sana kemari.
Tapi nggak ada satupun yang nyangkut.
Apa boleh buat lah, Yud.
Demi menyambung hidup.
Tumben nih lo telepon gua.
Nggak ada apa-apa, Mas.
Saya cuma pengen tahu kabar Mas Imam aja.
Yaudah kalau gitu.
Kangen juga, udah lama gak ngobrol sama Mas Imam.
Iya deh kalau begitu.
Makasih ya, Yud.
Papa di mana, Om?
Papa kamu di tempat pencucian mobil, Raisa.
Di dekat Jalan Manggis itu.
Ah, kalau kamu mau ke sana.
Kamu naik angkot dari depan sini.
Raisa tahu kok, deket kampus tuh.
Makasih banyak ya, Om.
Kalau gitu Raisa ke sana dulu ya. Assalamualaikum.
Mas Imam sekarang kerja di cucian mobil.
Jangan bercanda dong, Mas Yudi.
Aku tuh serius.
Aku aja shock dengernya yo.
Mungkin kalau bukan Mas Imam sendiri yang ngomong sama aku.
Aku gak bakal percaya.
Ya ampun, kasihan banget ya dia.
makasih ya pak
Jangan-jangan kerjaan papanya sekarang lebih enak.
jangan jangan kerjaan papa yang sekarang lebih enak